Gagal dah makan jagung bakarnya. Iya. Iya. Oh ya.
Nyebur juga bareng kita. Biar kita bisa berenang rame-rame gitu. Ternyata ibu bersin-bersin. Maaf, maaf ya Bu, maaf Bu. Iya, nggak.
Belum dibersihin kali ya kolamnya ya. It's okay, nggak apa-apa. Air masuk ke hidung.
Oke, nggak apa-apa. Aduh, aduh, oma basah anak. Aduh.
Udah pakai baju berenang, emang kamu mau berenang?
Nggak usah. Ayo, Bapak. Ya itu udah ditemenin. Itu lagi asik itu berdua.
Putri ya, Bu?
Oh iya, betul, Pak.
boleh saya liat
Benar-benar cantik anak Rosa.
Mudah-mudahan bayi ini benar anak gue.
Makasih ya kamu udah menjaga.
Pak, maaf saya mau bawa anaknya ke.
Ruang penghangat dulu ya.
Saya boleh masuk?
Oh ya boleh, silakan Bapak temani istrinya ya.
Sekarang lo udah jadi seorang ibu.
Ini juga berkat lo yang udah mau bantuin gue.
Persalinan gue juga lancar.
Makasih banyak ya.
Sama-sama, Sa.
Udah ngomong ke Nino belum?
Tolong dibantu ya, Pak.
Bang, udah ada yang matang ini.
Uya, kalau mau makan jagung.
Main tebak-tebakan dulu.
Oke, sama takut.
Kok bisa jawab?
Baru boleh makan.
Apa tuh cemilan?
Makanan yang nggak bikin kenyang.
Pak Boim tahu, Non.
Makanan yang bentuknya kecil-kecil kan?
Salah terus sih, Non?
Aduh, nyerah dah, Non, nyerah dah.
Jawabannya kasih tahu.
Wah, hebat.
petri ceritanya miskin
Kecil-kecil nih ya.
Udah pinter ya.
Bikin kita bingung semua.
Makan jagung bakarnya.
Aku bercanda kok.
Pak Uya dan Pak Boim.
Boleh makan jagung bakar. Yeay. Makasih Non Rena. Terima kasih Non Rena. Mana Bang? Mana Bang? Mana punya saya Bang? Mana?
Nanti ya, nanti ya.
Ya.
hai mas contoh kita lagi ya